Pemohon.
Tolong kami dibantu untuk menjelaskan soal soal yang begini.
Yang keempat atau yang ketiga.
Bu Menteri, ini Bu Menteri Sosial ini.
Anggaran perlindungan sosial 2024 itu.
Itu kan ada belanja lain-lain.
Yang jumlahnya ini kami gunakan kemarin dari.
Oh ya, ini dari apa? Pak Menko.
Ini ada 42,3 triliun.
Jadi lalu diterangkan di bawah yang lain-lain itu ada.
Misalnya termasuk BLT mitigasi risiko pangan sebesar.
Ini bagaimana menjelaskan korelasi angka 11,3 triliun itu?
Dengan mitigasi BLT El Nino itu yang jumlahnya 7,5 triliun.
Ini berhimpitan atau tidak ini, Pak Menteri dan Bu Menteri?
Nah, ini yang tidak kalah pentingnya juga.
Karena bulan November itu akan diagendakan.
Karena nanti muaranya akan datang juga ke Mahkamah Konstitusi.
Terutama yang mendalilkan ini kepala daerah.
Itu menggunakan dana seperti yang didalilkan mirip-mirip seperti hari ini.
Kira kira mitigasi apa yang akan dilakukan oleh pemerintah pusat?
Agar nanti problem yang diceritakan oleh kedua pemohon itu.
Diceritakan di mahkamah ketika ada sengketa pilkada nantinya.
Nah, karena kita tahu pasti di daerah punya dana-dana yang bisa dialokasikan.
Seperti yang diceritakan oleh bapak-bapak dan ibu menteri di awal tadi.
Nah, itu kira-kira yang perlu dikemukakan.
Dan mudah-mudahan Pak Menteri dan Bu Menteri.
Itu bisa menjelaskan beberapa poin dalam bonggol besar.
Jadi dalam lingkup besar terkait dengan bansos yang didalilkan oleh kedua pemohon ini.
Baik, itu bapak-bapak dan ibu-ibu menteri.
Satu tambahan dari saya, ada data begini.
Di tanggal 22 November 2022.
Ada permintaan dari Direktur.
Dari Kepala Badan Pangan Nasional.
Kepada Direktur Utama Perum Bulog.
Untuk memberikan bantuan pangan beras.
Kepada 22.004.077.
Kepada keluarga penerima manfaat PKM tadi.
Ini yang tembusannya surat itu ditujukan kepada bapak-bapak semua.
Bidang pembangunan manusia dan kebudayaan juga.
Dan Menteri Keuangan serta Menteri Sosial.
Nah, pertanyaan saya, apakah ini yang dimaksud?
Bagian dari antisipasi El Nino tadi.
Ataukah ini model lain lagi ini?
Nah, kemudian kalau ini benar.
Pihak yang kemudian melakukan pencairan itu.
Karena ini di sini juga di surat ini dijelaskan bahwa.
Untuk jangka waktu 6 bulan terhitung sejak Januari 2022.
Sejauh mana realisasinya, kemudian siapa?
Kemudian sebagai eksekutornya ketika bagian bagian yang dimohonkan itu.
Dan kemudian untuk semuanya.
Mungkin apakah ini waktunya sudah menjelang mau sholat Jumat.
Apakah kita skorsing dulu?
Ya, kami sepakat untuk menskorsing sidang ini.
Sehingga nanti habis sholat Jumat.
Baru para bapak-bapak dan ibu-ibu bisa.
Dan mudah-mudahan juga bisa ada waktu untuk.
Bapak-bapak dan ibu-ibu menteri.
Bagi yang melaksanakan sholat Jumat juga.